Jody kan benar-benar cinta sama kamu.
Jadi sekarang di mana?
Bukannya kata kamu tadi sendiri saling mencintai berasal dari dua belah pihak?
Apa sih tadi?
Dicintai dan mencintai.
Kamu tuh bikin malu aja, tau gak sih?
Sekarang pulang aja.
Tolong deh, bajunya diganti ya.
Apa kata teman kakak di sini?
Kamu tuh kayak orang gila, tau gak sih?
Aku gak ngerti deh sama kakak.
Kakak lebih mentingin image kakak di sini dibanding kakak peduli sama aku.
Aku tuh adiknya Kak.
Aku adiknya katanya.
Kakakku gak kasihan sih ngeliat aku kayak gini?
Jangan mulai lagi ya.
Katanya, aku tuh baru aja ditinggal di akad nikah aku, Kak.
Dan aku tuh dibuang sama calon suami aku sendiri.
Masa katanya nggak kasihan sama aku, kakak nggak peduli ngeliat aku kayak gini.
Kamu sekarang pulang aja ya.
Aku nggak mau pulang.
Terus kamu mau ke mana?
Kamu tuh masih anak kecil.
Kamu tuh nggak bisa hidup sendiri, Nona.
Kalau emang katanya nggak mau bantuin aku.
Kakak nggak mau nolong aku.
Udah, aku nggak maksa.
Aku nggak butuh uang kakak.
Kalau emang aku ngerepotin kakak selama ini.
Lagu banget sih tuh anak.
Bentar lagi juga pulang nangis-nangis.
Aku soalnya agak sibuk. Oh, iya.
Ini buat kamu.
Maksudnya aku kasih itu karena.
Cuma buat kamu.
Iya, udah 5 menit ya.
Aku duluan ya.
Kamu perempuan yang tadi.
Iya, iya nih akhirnya nikah juga.
Aku sekarang lagi ada di bandara.
Iya, lagi mau pergi honeymoon soalnya.
Biasa kan baru nikah. Heeh.
Ntar aku telepon lagi ya.
Soalnya biasa Jody.
Buru-buru manggil aku, soalnya mau boarding.
Ya lagi mau boarding.
Siapa ya yang kira-kira bisa nampung aku?
Tapi gimana nanti ceritainnya?
Masa aku harus jelasin panjang lebar sih, kan males banget.
Susah banget sih mikirnya.
Duh, kenapa nggak gue pikirin dari tadi coba?
Ya ampun, nih handphone pakai lowbat lagi.
Nih, butut nih handphone lowbat lagi.
Rumahnya tuh di mana ya?
Kalau nggak salah rumahnya di daerah Ciganjur.
Terus gue naik apa ya ke sana ya?
Lu mau naik taksi kan?
Nunggu taksi kan nggak mungkin dong bawaan sebanyak ini masa jalan kaki.
Pasti nungguin taksi dong.
Ke mana? Ke Ciganjur bukan?
Barengan dong kalau ke Ciganjur.
Enggak, bukan, bukan.
Rawamangun sama Ciganjur deket nggak?
Jauh dong ya.
Mendingan aku kabur sekarang.
Aduh, lagian aku kenapa sih sok-sok jual mahal?
Atau gitu kan aku ambil uang yang tadi.
Pak, kita ke Ciganjur, Pak ya.
Udah deh, nggak usah alasan.
Tadi gue denger sendiri kok lu bilang lu mau ke Ciganjur.
Siapa yang mau ke Ciganjur?
Kita nggak kejar.
Udah.
pak mendingan sekarang kita naik dulu
Cepetan jalan.
ayo pak jalan pak
Pak, buruan, Pak.
Jalan, jalan. Iya.
Ini orang gila apa ya? Hah? Taksi orang main masuk sembarangan aja.
Eh, lu pikir sekarang gue kelihatan kayak orang waras apa? Enggak kan?
Lagian rasain nih, siapa suruh lu ngebohong sama gue.
Hukuman buat lo.